Albi, apa perkembangan terbaru hingga malam hari ini?
Apakah memang sudah mulai terlihat dari sejumlah penangkapan yang dilakukan pada hari ini di berbagai wilayah begitu?
Cenderung pada satu jaringan tertentu ataukah ini masih terus akan diselidiki?
Ya, selamat malam Indra.
Untuk memperbarui informasi terkait dengan perkembangan dari adanya penyergapan di sejumlah wilayah di Indonesia oleh pihak kepolisian.
Khususnya dari tim Densus 88 anti teror.
Saat ini sudah ada bersama saya Kabag Penum Divisi Humas Mabes Polri.
selamat malam pak martinus
Pak, terkait dengan sejumlah penyergapan oleh pihak kepolisian.
Khususnya tim Densus 88 di berbagai wilayah. Ada 4 ya Pak ya.
Apakah ada keterkaitan dari masing-masing kelompok yang diamankan ini, Pak?
Ataukah mereka berbeda sel tapi dalam satu induk yang sama? Bagaimana, Pak?
Ya, kalau menginduknya ke sama ya.
Mereka sama-sama ke Bahrum Naim ya.
Namun kelompok atau jaringannya itu.
Yang di Tangerang ini kelompok yang di Bekasi.
Yang kita kenal dengan bom panci.
Kemudian yang di Payakumbuh itu terkait dengan yang di Solo.
Yang juga mereka berafiliasi ke Bahru Naim.
Kemudian yang dua yang kita temukan di Batam.
Dan yang di Sumatera Utara di Deli Serdang.
Ini terkait dengan pada 5 atau 6 Agustus yang lalu kita menangkap.
Ada 4 orang.
Kemudian yang dua orang ini kita jadikan DPO.
Terkait dengan rekrutmen, terkait dengan penyembunyian dua teroris Uighur.
Kemudian juga perencanaan amaliyah.
Jadi memang mereka menginduk satu.
Tetapi mereka saling tidak kenal antara satu kelompok dengan kelompok lainnya.
Lalu Pak, tadi dikatakan tiga lokasi.
Yaitu di Sumatera Utara, Sumatera Barat, dan juga di Batam ini.
Memiliki keterkaitan seperti itu.
Tapi untuk yang
Kelompok yang ada di Tangerang sendiri.
Apakah ini orang-orang baru?
Apa sudah menjadi daftar pencarian orang juga Pak sebelumnya?
Kalau satu orang kan atas nama O yang tewas karena melawan.
Tidak mau menyerah.
Itu satu orang narapidana yang kemudian dididik.
Dibina, kemudian dilakukan doktrinasi oleh Dulmatin pada saat di Cipinang ya.
Yang kemudian dia berubah ya.
Nah, dalam hal ini tentu mereka itu.
Tidak bisa kita akan lama atau baru ya.
Karena mereka sudah berkomunikasi jauh-jauh waktu yang lalu.
Dan tentu dalam hal ini.
Penyidik Densus 88 melihat momen untuk melakukan penangkapan terhadap kelompok-kelompok ini.
Bicara soal momen Pak, ini kita menjelang Hari Raya Natal dan juga Tahun Baru.
Kira-kira hipotesa apa yang dimiliki oleh pihak kepolisian sendiri?
Sehingga momen seperti ini digunakan untuk melakukan penyergapan.
Apakah ini berdasarkan pengalaman seperti pada tahun 2000 sejumlah gereja dibom?
Ataukah memang ada intelijen intelijen dari kepolisian sendiri yang sudah memantau pergerakan mereka seperti itu, Pak?
Ya, persis ya. Jadi memang pemampatan akhir tahun.
Kemudian perayaan ibadah Natal.
Kemudian tempat-tempat keramaian.
Baik karena kunjungan wisata, liburan,
Bisa wisata kuliner, wisata alam, wisata sejarah.
Tentu menjadi pusat keramaian yang dapat dikategorikan.
Bisa menjadi
bisa menjadi sejarah bisa menjadi sejarah
Dari aksi-aksi teroris ini.
Dan tentu bukan hanya ibadah saja tentu. Jadi.
Tempat-tempat keramaian umum itu menjadi target mereka.
Di samping mereka mentargetkan juga markas-markas kepolisian ya.
Tentu dalam hal ini upaya-upaya pencegahan yang terus yang kita lakukan.
Dan dalam kaitan satu hipotesa atau dugaan katakan.
Memang mereka membuat satu gerakan-gerakan amalia-amalia pada momen-momen seperti ini.
Lalu Pak, dengan ditangkapnya sejumlah ataupun disergapnya sejumlah pelaku teror ini,
Apakah ini memungkinkan adanya DPO-DPO baru yang juga akan disergap oleh pihak Densus 88 dalam waktu dekat ini, Pak?
Ya, kita tentu akan memonitoring terus ya.
Gerakan-gerakan ini kan masif dan mereka dalam sel-sel yang terputus ya.
Membentuk sel-sel sendiri.
Kalau kita lihat, kita kategorikan mereka ada yang menjadi donatur.
Mereka ada yang menjadi perekrut, ada yang menjadi mengindoktrinasi.
Kemudian ada yang harus berangkat memberangkatkan ke Suriah.
Dan beberapa peran-peran lain yang dimainkan oleh mereka.
Perakitnya sendiri misalnya.
Nah, peran-peran itu tentu mengelompok tersendiri.
Menjadi sel-sel sendiri yang kemudian inilah yang dimanfaatkan.
Yang dijadikan para pelaku ini.
Tadi Pak ada yang menarik soal dana Pak.
Kira-kira sumber ataupun penyalur dana dari para pelaku teroris ini.
Karena kita melihat dari barang bukti yang ditemukan di sejumlah titik.
Merupakan ada bahan-bahan untuk membuat bom rakitan dan segala macam.
Dan ada bom aktif juga.
Kira-kira siapa yang mendanai dan bagaimana sistemasi pendanaannya sendiri, Pak?
Kalau pendanaan itu tentu kita lihat dari aliran dananya ya.
Transaksi-transaksi yang muncul bagi mereka itu kemudian kita monitoring.
Kita lakukan penyampaian informasi kepada PPATK.
Yang memiliki kemampuan untuk mendetek aliran-aliran gerakan ini, dana ini.
Di samping itu tentu kita juga melihat media sosial.
Yang bisa dimanfaatkan dengan mudah oleh kelompok ini berkomunikasi.
Kemudian kita tentu juga melakukan upaya-upaya pencegahannya dengan katakanlah melakukan doktrinasi tambahan ya.
Kalau ada doktrinasi dari mereka, kita juga mengkanternya dengan doktrinasi.
Supaya deradikalisasi, dan kepada mereka yang sudah kita lakukan deradikalisasi.
Jadi memang upaya-upaya kita untuk mencegah ini dan untuk kemudian membuat.
Katakanlah kita melakukan.
Apa ya, membuat mereka jangan sampai berkembang terbatas pada.
Satu lokasi atau satu gerakan-gerakan, sehingga tentu dalam hal ini kita melihat apakah ada bukti yang kuat.
Baru kita melakukan tindakan.
Terima kasih Pak Martinus Sitompul atas informasinya.
Semoga ini sangat bermanfaat dan pihak kepolisian bisa kembali menangkap para pelaku teror lainnya.
Yendra, kembali ke studio.